Tanya, Tanya. Aku dengar kamu bunuh diri ya?
Tapi kok tangannya mulus-mulus aja ya? Kamu menyilet nadi di tangan kamu yang mana ya?
Apa yang itu? Udah deh. Ngapain sih kamu ke sini? Kamu nggak usah ikut campur dalam urusan aku ya.
Kalau soal tipu menipu,
Kamu tuh gak ada bandingannya sama aku.
Jadi daripada kita jadi musuh, gimana kalau kita kerjasama, saling menguntungkan?
Maksud kamu apa sih? Aku nggak ngerti.
Tanya, kamu pikir kamu pinter ya? Aku kasih tahu kamu ya.
Aku sudah selidiki dan ternyata kamu minta tolong sama dokter yang kerja di sini untuk bersandiwara.
Yang ternyata dokter itu adalah teman kuliah kamu. Yang lebih menarik lagi adalah Jody pun ikut serta dalam penipuan ini.
Yang aku pengen tahu, rencana apa yang kamu punya buat Nona ya?
Jangan berani bikin rencana aku gagal ya. Ini bukan urusan kamu.
Kalau enggak, kamu akan menyesal.
Sebenarnya aku sayang sama kamu, Tanya.
Tapi kadang-kadang aku nggak ngerti jalan pikiran kamu, Tanya.
Kamu melakukan semua ini supaya Nara nggak jadian sama Nona gitu?
Jangan bilang kamu beneran jatuh cinta sama si anak culun itu.
Tanya, Nara itu baik, tapi dia cucu sopir.
Dia bukan orang kaya, dia orang biasa aja.
Harusnya kamu tahu itu dong.
Ya, aku tahu.
Kamu tahu nggak sih? Nara dulu sangat mencintai aku.
Ngejar-ngejar aku kayak orang gila. Dan karena aku nggak mau.